Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
KPK resmi menahan Menteri Sosial Juliari Batubara terkait dugaan kasus korupsi.
Pada bantuan sosial penanganan COVID-19.
Juliari Batubara bersama empat tersangka lainnya.
Akan ditahan di rumah tahanan setidaknya 20 hari ke depan.
Setelah menyerahkan diri ke KPK pada Minggu dini hari,
KPK merilis keterangan resmi terkait dugaan kasus korupsi.
Yang dilakukan Menteri Sosial Juliari Batubara pada Minggu sore.
Dua dari lima tersangka dihadirkan dalam keterangan resmi KPK ini.
Pada Minggu dini hari, tiga orang lainnya yang juga ditetapkan sebagai tersangka.
Telah ditahan terlebih dahulu oleh KPK.
Juliari Batubara diduga menerima uang sebesar 17 miliar rupiah.
Yang merupakan bagian dari bansos penanganan COVID-19 di kawasan Jabodetabek.
Bahwa terhadap.
Saudara JPB dan AW.
Patut juga telah melakukan suatu tindak pidana korupsi.
Dan untuk itu, untuk kepentingan penyidikan.
Maka KPK telah melakukan penahanan kepada dua orang tersangka tersebut.
Selama 20 hari terhitung mulai tanggal 6 Desember 2020.
Sampai dengan tanggal 25 Desember.
2020.
Wajah Kabinet Indonesia Maju Jilid 2 kembali tercoreng.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Menteri Sosial Juliari Batubara.
Sebagai salah satu tersangka kasus dugaan korupsi dana bantuan sosial pada Minggu dini hari.
Maka KPK menetapkan 5 orang tersangka.
Yang pertama sebagai penerima yaitu saudara JPB.

Saudara.
MJS.
yang ketiga saudara kpb
yang ketiga saudara kpb
yang ketiga saudara kpb
yang ketiga saudara kpb
yang ketiga saudara kpb
yang ketiga saudara kpb
Sementara sebagai pemberi adalah AIM dan HS.
Satu lagi Menteri Kabinet Indonesia Maju Jilid 2 Jokowi Ma'ruf tersandung kasus korupsi.
Hanya berselang 11 hari dari penangkapan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo,
Komisi Anti Rasuah itu kembali menangkap Menteri Sosial Republik Indonesia Juliari Batubara pada Minggu dini hari.
KPK menetapkan Juliari Batubara sebagai tersangka kasus dugaan korupsi.
Bantuan sosial masyarakat dalam rangka penanganan pandemi COVID-19 di wilayah Jabodetabek 2020.
Juliari tidak sendiri.
Ada 4 orang lainnya yang ditetapkan sebagai tersangka bersama kader PDI Perjuangan itu.
KPK menghadirkan barang bukti yang berhasil diamankan dalam konferensi pers di lobi gedung KPK itu.
Yakni uang tunai sebesar 14,5 miliar rupiah dalam berbagai mata uang.
Terkait hukuman yang akan diberikan,
Batubara dan dua pejabat Kemensos lainnya bisa saja terancam hukuman mati.
KPK bisa mengenakan pasal 11 dan 12 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang tindak pidana korupsi.
Dalam pasal 2 undang-undang tersebut tercantum,
Para tersangka tindak pidana korupsi dalam keadaan tertentu dapat dijatuhi hukuman mati.
Di ayat 2 memang ada, yaitu ancaman hukuman mati.
Kita paham juga bahwa.
Pandemi COVID ini dinyatakan oleh pemerintah bahwa ini adalah bencana non alam.
Sehingga tentu kita tidak berhenti sampai di sini.
Presiden Joko Widodo sendiri menyatakan tidak akan melindungi orang-orang yang terjerat kasus korupsi.
Hal tersebut disampaikannya pada Minggu siang di Istana Presiden Bogor, Jawa Barat.
Untuk sementara, Presiden menunjuk Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan PMK, Perusahaan kartu, sembako murah.
Muhadjir Effendy sebagai pelaksana tugas Menteri Sosial RI.
Saya tidak akan melindungi yang terlibat korupsi.
Dan kita semuanya percaya KPK bekerja secara transparan, secara terbuka.
Bekerja secara baik, profesional.
Dan pemerintah akan terus konsisten mendukung upaya pencegahan dan pemberantasan korupsi.
Terkait penangkapan Menteri Sosial,
Kementerian Sosial menyatakan akan memberikan
Akses penuh kepada KPK.
Guna memperlancar penyelidikan dugaan penyelewengan dana bantuan sosial ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menteri Sosial Juliari Batubara jadi tersangka dalam kasus korupsi dana bantuan sosial COVID-19.
Menteri bersama dua pejabat pembuat komitmen disangkakan menerima fee sebesar 17 miliar rupiah.
Dalam dua periode pengadaan bansos COVID-19.
Korupsi dana bantuan sosial melukai perasaan.
Masyarakat Indonesia yang tengah berjuang dari keterpurukan ekonomi akibat pandemi.
Kepala KPK Firly Bahuri pernah berucap ada ancaman hukuman maksimal.
Yaitu hukuman mati bagi korupsi dana bantuan sosial di masa bencana atau pandemi.
Jatah bansos untuk Mensos kami bahas malam hari ini.
Bersama para narasumber yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Nurul Gufron, Komisioner KPK RI.
Selamat malam, Bang Gufron.
Selamat malam, Mas.
Terima kasih sudah bergabung.
Bersama CNN Indonesia dan juga ada Almas Syafrina, peneliti ICW.
Selamat malam, Mbak Almas.
Ya, selamat malam, Mas.
Ya, bergabung bersama kami juga melalui sambungan telepon.
Ada Bukhari Yusuf, Komisi 8 DPR RI.
Selamat malam Pak Bukhari.
Selamat malam, Mas.
Ya, terima kasih para narasumber.
Saya mungkin ke Bang Gufron terlebih dahulu.
Bang Gufron, ini nampaknya masyarakat Indonesia perlu mengapresiasi kinerja KPK.
Yang dalam 2 pekan sudah melakukan penangkapan terhadap dua menteri begitu di kabinet.
Bang Gufron, bisa diceritakan kembali.
Sebetulnya bagaimana KPK bisa akhirnya membongkar kasus korupsi.
Yang melibatkan langsung Menteri Sosial ini?
Taufik.
Dari awal di bulan Maret.
Sebenarnya kita KPK sudah menyebar ke setiap kementerian pelaksana penanggulangan COVID-19.
Mulai dari sisi kesehatan, sosial maupun ekonomi.
KPK adalah untuk mencegah agar tidak ada korupsi dalam penanggulangan COVID-19.
Bahkan KPK juga menerjunkan timnya, orang-orang KPK.
Dimasukkan di Satgas, di kementerian.
Itu untuk mengawal agar kebijakan kebijakannya.
Tidak kemudian menimbulkan celah-celah yang bisa disalahgunakan.
Bahkan kami juga beberapa kali hadir untuk sidak.
Di setiap kementerian penanggulangan.

dengan pandemi covid sembilan belas ini
Maka kami sangat memahami sistemnya.
Karena memang masa COVID.
Tidak mungkin kita kemudian memperketat pengadaan dan barang dan jasa.
Maka kemudian kemudahan-kemudahan itu yang menjadi celah penunjukan langsung.
Sehingga mengakibatkan banyak rekanan-rekanan yang kemudian seperti.
Ada.
Ada hutang budi lah.
setiap perusahaan yang diberikan hutang budi
Itu kemudian setiap.
setiap perusahaan yang diberikan hutang budi
setiap perusahaan seakan akan ada kickback kepada penyelidikan negara
Itu yang kemudian kami lakukan proses penyelidikan.
Bang Gufron, namun kalau kita melihat bagaimana KPK kemudian melakukan konferensi pers.
Terhadap tersangka kasus korupsi ada yang berbeda, yaitu tersangka kasus korupsi.
Dihadirkan dalam konferensi pers ini, sebetulnya apa yang ingin ditunjukkan oleh KPK, Bang Gufron?

Sekali lagi itu untuk memberikan efek jera kepada pelakunya supaya juga masyarakat kemudian.
Harapannya kami supaya takut kepada personelnya jera, kepada masyarakat yang lain supaya takut.
Supaya yang lain tidak ikut-ikut begitu. Harapannya ini untuk kemudian.
Memberikan efek deteren.
Jadi memberikan efek jera agar tidak ada orang-orang lain yang terjerat kasus korupsi yang sama, apalagi dana bantuan sosial di kala pandemi ini.
Saya mungkin langsung lempar ke Mbak Almas. Mbak Almas, ini terkait dengan dana bantuan sosial COVID-19.
Yang tercemar begitu kasus korupsi tentunya melukai hati masyarakat Indonesia begitu.
Kalau Mbak Almas sendiri apakah mencium adanya potensi-potensi adanya penyalahgunaan, korupsi yang bisa dilakukan dalam dana yang dialokasikan?
untuk penanganan covid sembilan belas
Ya, terima kasih, Mas. ICW memang sejak awal kami sudah melakukan pemetaan begitu ya.
Apa celah-celah korupsi yang potensial terjadi khususnya dalam pengadaan barang dan jasa terkait dengan penanganan COVID-19.
Sebetulnya bansos itu hanya
Salah satu yang kemudian rawan terjadi.
Korupsi ya. Kalau bansos kami sudah berulang kali mendorong Kementerian Sosial untuk
untuk melakukan penanganan covid sembilan belas
Dalam mengumumkan kepada publik begitu ya terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Siapa penyedianya, kemudian nilai paketnya, dan lain-lain begitu ya.
Dan saya rasa tidak hanya bansos, tapi juga alat kesehatan, kemudian juga macam hazmat suit dan lain-lain.
Itu kami duga ada potensi terjadi korupsi dengan pola yang kurang lebih sama.
Dan terkait dengan bansos, memang sejak awal pemetaan kami.
Melihat pertama ada potensi korupsi di sisi pengadaan barang dan jasanya.
Kemudian dalam proses distribusinya.
Kita mungkin untuk proses distribusinya sudah sejak bulan April ya.
Banyak mengemuka di media juga, ada pemotongan, ada pungutan liar, ada politisasi, dan lain-lain.
Dan kami cukup mengapresiasi kerja kerja KPK yang kemudian membongkar begitu ya.
Praktek korup balik pengadaan barang dan jasa.
Terkait dengan PBJ Bansos Sembako.
Oke, Mbak Almas, ini adalah penangkapan menteri kedua begitu di tahun 2020 ini.
Sebelumnya juga masih segar dalam ingatan kita ada Menteri KKP Edi Prabowo juga terjerat.
Jari korupsi KPK. Catatan ICW ada dua menteri yang ditangkap dalam waktu yang berdekatan. Bagaimana?
Ya, artinya di sini menunjukkan bahwa perilaku elit kita meskipun sekarang kondisinya masyarakat sedang
Apa ya, di kondisi krisis begitu ya, secara finansial banyak sekali masyarakat kita yang terdampak negatif.
Akibat pandemi COVID-19, ada yang di PHK, ada yang kemudian kehilangan pekerjaan, kehilangan pendapatan, pendapatannya berkurang.
Justru perilaku koruptif dari elit politik kita itu tidak banyak berubah gitu ya.
Perilaku korupsi tetap terjadi, bahkan korupsi itu sendiri bersinggungan dengan bansos yang diharapkan atau disebutkan oleh pemerintah.
Itu bertujuan untuk membantu masyarakat. Ini sangat disayangkan, ternyata pandemi itu tidak membuat elit politik kita mempunyai simpati dan empati.
Yang cukup untuk berubah perilaku, untuk semakin menjaga diri dari perilaku-perilaku koruptif.
Mungkin itu, dan saya harap KPK juga tidak berhenti di kasus PBJ di Kementerian Sosial, tapi juga di sektor-sektor yang lain.
Khususnya untuk penanganan COVID.
Di kementerian atau lembaga yang lain. Baik, Mbak Almas, mungkin saya langsung lempar selanjutnya ke Bang Bukhori Yusuf, Komisi 8 yang langsung bersinggungan langsung dengan Kementerian Sosial gitu.
Bang Bukhari, dari skema penyaluran bansos pendistribusian, Komisi 8 melihat apa sebetulnya yang kurang sehingga bisa masuk.
Ada celah di situ untuk melakukan aksi tindak pidana korupsi.
Iya, Assalamualaikum, selamat malam. Selamat malam untuk Mbak Almas dan Mas Gufron nih dari KPK.
Pertama, kami dari Komisi 8 ini mengapresiasi kerja KPK ya, juga teman-teman lain yang ikut mengawasi.
Meskipun kami sebenarnya juga kaget dan prihatin ini, di mana secara kerja keras yang telah kita lakukan bersama-sama.
Artinya selama ini Kementerian Sosial ini kita mesti jujur bahwa dengan adanya satu anggaran yang sangat besar.
Dari semula anggaran sekitar 50-an triliun lalu kemudian menjadi 100.

Karena adanya pandemi COVID-19 ini, saya kira juga di satu sisi perlu kita apresiasi karena bisa menjalankan secara umum itu baik.
Cuman persoalannya adalah ketika tiba-tiba di akhir tahun 2020 kita dikagetkan dengan adanya sebuah
Ini juga betul membuat kami semua kaget, kami semua ini prihatin karena tidak menyangka.
Jadi memang salah satu kelemahan yang sangat mendasar bagi DPR untuk melakukan pengawasan adalah proses yang sangat perlu diawasi itu di dua ujung.
Pertama di sisi hulu, yang kedua adalah hilir.

Kalau di aspek hulunya ini kan.
Sebenarnya kementerian di situ ada Inspektorat Jenderal, lalu ada PPKP yang menjadi konsultan.
Dan juga penegak hukum yang sebenarnya sejak dari awal juga bisa memantau.
DPR juga memantau, namun punya keterbatasan yang sangat banyak untuk masuk lebih dalam karena itu memang ranah eksekutif.
Nah, yang kedua adalah aspek hilir.
Jadi hilir ini dalam konteks distribusi.
Nah, memang kami.
Lebih banyak mensoroti di aspek hilir atau distribusi.
Karena telinga dan mata kami ini kan masyarakat.
Masyarakat itu kan taunya di aspek pendistribusian.
Terkait dengan masalah pendataan.
Tidak validasi data.
Terkait dengan masalah data yang tidak sesuai.
Artinya yang mestinya berhak untuk menerima dia tidak menerima.
Atau yang mestinya dia tidak menerima malah menerima.
Atau sebaliknya, ini juga terjadi banyak.
Dan itu kemudian selama hampir satu tahun mulai sejak bulan April itu sudah mengalami perbaikan-perbaikan.
Dan bahkan kemudian di kesimpulan pada bulan Oktober yang lalu sudah kita pastikan bahwa.
Ini perlu adanya sebuah satu validasi data secara menyeluruh untuk kesejahteraan sosial.
Sehingga data itu nanti menjadi sumber.
Atau menjadi pegangan untuk seluruh KL dalam menyalurkan berbagai macam program-program kesejahteraan sosial.
Bukan hanya Kementerian Sosial.
Dan kemudian sudah kita sepakati di APBN 2021 itu kita menganggarkan anggaran yang cukup besar.
1,3 triliun kurang lebih untuk kaitannya dengan masalah validasi data.
Agar persoalan persoalan distribusi ini kemudian terselesaikan.
Tidak ada lagi yang kemudian mengadu ini adalah tidak sesuai dan seterusnya.
Nah, tinggal kemudian memang persoalan di hulu ini kayak dengan masalah pengadaan.
Inilah sebenarnya kelemahan atau kemudian perlu kita bersama-sama memberikan atensi begitu.

Ternyata terbukti dari baik Kementerian Sosial.
maupun kementerian kkp temu hari yang lalu
maupun kementerian kkp temu hari yang lalu
Ini kan ujung-ujungnya persoalan di masalah di hulunya, bukan di hilirnya. Pengawasan.
Pengawasan yang kurang di tengah realisasi penyerapan yang diperlukan cepat begitu.
Karena ini adalah bantuan sosial untuk penanganan COVID-19.
Kita juga akan bahas terkait dengan bantuan sosial COVID-19.
Ketua KPK Firly Bahuri pernah berucap bahwa ada ancaman hukuman maksimal, yaitu hukuman mati.
Terkait dengan korupsi yang terjadi pada bantuan ataupun hal-hal yang berhubungan dengan masa-masa.

bagaimana nanti penjelasan dari komisar dari kpk kami bahas usai
jangan lupa tetap bersama kami di cnn indonesia prime news

langsung saja kita lanjutkan dialog pada malam hari ini
Langsung saja kita lanjutkan dialog pada malam hari ini.
Saya mau ke Komisioner KPK RI,
saya mau ke komisioner kpk ri bang gufron
Ee.
Di sini terkait dengan kasus korupsi yang menjerat Mensos sendiri.
Ada dugaan pejabat pembuat komitmen di sini pemasukan perusahaan pribadi begitu menjadi vendor bansos.
Yang kemudian juga disetujui oleh Juliari Batubara.
Ini sebetulnya bagaimana hal ini bisa terjadi?
Artinya ini terang-terangan bisa terlihat begitu, Bang.
Ya, karena memang dalam kerangka COVID-19 ini.
Proses pengadaan barang dan jasa demi keselamatan dan kesehatan warga.
Maka kemudian prosedur-prosedur yang semestinya ketat.
Berdasarkan Perpres 13 2018, pengadaannya kemudian bisa dilaksanakan secara langsung.
Itu sekali lagi demi apa?
Karena kita memiliki prinsip negara hukum itu adalah solus populi.
Bahwa dalam negara hukum keselamatan rakyat itu adalah yang hukum yang utama.
Maka prosedur hukum yang kemudian sebelumnya sangat ketat.
Ketentuan dan syaratnya serta prosedurnya yang sangat ketat.
Kalau kemudian diterapkan maka kemudian para penduduk kita kelaparan.
Bahkan ada yang mati, maka kemudian itu ditembus dengan proses penunjukan langsung.
Oke, jadi terlepas dari kasus korupsi yang terjadi, ada asas yang memperbolehkan.
Memungkinkan untuk kemudian ada kepentingan kepentingan pribadi yang menumpangi.
Bukan hanya PT-nya PT yang ternyata konflik interest ataupun milik bagian dari penyelenggara negara.
Bahkan juga mungkin harganya pasti kemudian tidak benar.
Itu yang akan kami terus kembangkan.
Sejauh ini yang kami endus, artinya yang kami pengarai dalam pemeriksaan pertama adalah.
Ada pemberian dari pihak-pihak tekanan kepada pejabat-pejabat di.
itu yang terjadi

Oke, terkait dengan pernyataan Ketua KPK Firly Bahuri yang menyatakan bahwa ada
Ancaman hukuman maksimal bagi pelaku korupsi di tengah situasi bencana ataupun pandemi.
Ini bagaimana kelanjutan atau ya bagaimana klarifikasinya, Bang Gufron?
Ya, prinsipnya pasal korupsi dari pasal 2 sampai pasal 22 ada sekitar 13 pasal.
Normanya kalau dengan ayat-ayatnya dan huruf-hurufnya itu ada 30 norma.
Jenisnya ada 7.
Itu yang memungkinkan hukum pidana maksimal, artinya sampai hukuman pidana mati.
Itu adalah ketentuan pasal 2 ayat.
2 ayat 2 itu kemudian merujuk pada pasal 2 ayat 1.
Adalah perbuatan melawan hukum untuk memperkaya diri.
Dengan menguntungkan diri.
dengan menguntungkan diri
Orang lain atau korporasi yang merugikan keuangan negara.
Kalau bahasanya tadi Pak Buhori maupun Mbak Alma.
Itu ketika melakukan kebijakan, dalam kebijakan itu ada kerugian yang memang disengaja untuk merugikan keuangan negara untuk memperkaya diri.
Itu bisa dikenakan pasal 2 ayat 1.
Kami tengarai berdasarkan bukti-bukti yang masih baru terkumpulkan.
Itu bukan pada policy-nya, bukan pada pengadaan barang dan jasanya.
Tapi dari pihak pemenang ataupun yang ditunjuk untuk melakukan pengadaan barang sembako ini.
Itu yang memberi sesuatu kepada penyelenggara negara.
Sehingga kepada pemberinya dikenakan pasal suap.
Kepada penerimanya digunakan pasal 12 huruf A nombor B.
Oke, ada pasal yang berbeda antara pemberi dan penerima.
Suap. Saya ke Mbak Almas. Mbak Almas, ini terkait dengan tadi korupsi dana bantuan sosial yang disebabkan oleh ada celah di situ.
Tapi kalau Mbak Almas melihat bagaimana sebetulnya transparansi.
Keterbukaan untuk pertanggungjawaban dana dana publik begitu yang digunakan dalam hal penanganan COVID-19 ini ke masyarakat, bagaimana, Mbak?
Untuk pengadaan penanganan COVID ini kan merujuk pada peraturan LKPP nomor 13 tahun 2017.
Kemudian juga pemerintah mengeluarkan, LKPP juga mengeluarkan surat edaran ya nomor 3 tahun 2020.
Yang kemudian menjadi acuan pengadaan barang dan jasa untuk penanganan COVID-19.
Dan pengadaan di Kemensos ini kemudian menggunakan metode penunjukan langsung.
Tapi di situ meskipun diadakan penunjukan langsung,
Ada ketentuan-ketentuan yang penting untuk diindahkan.
Baik itu oleh Kementerian Sosial sebagai lembaga yang mengadakan pengadaan barang dan jasa begitu ya.
Jadi tidak bisa juga kemudian kalau tadi benar menunjuk perusahaan yang punya.
Yang dimiliki oleh PPK langsung, kita juga punya larangan berkenaan dengan benturan.
Larangan benturan kepentingan dalam pengadaan barang dan jasa begitu ya.
Itu sudah jelas diatur bahwa pihak termasuk PPK itu dilarang untuk ikut serta dalam proses pengadaan barang dan jasa.
Sebagai penyedia, pemborong atau sebutan-sebutan lainnya.
Jadi saya rasa walaupun di sini penunjukan langsung tetap perlu diindahkan.
Perlu merujuk pada ketentuan-ketentuan mengenai pengadaan barang dan jasa.
Yang juga perlu menghindari konflik kepentingan dan lain-lain.
Kemudian juga.
Yang bermasalah dalam hal ini adalah salah satunya mengenai penunjukan penyedia.
Yang kemudian di situ terdapat potensi korupsi yang besar.
Di mana dalam hal ini PPK sebagai orang yang dimandatkan oleh pengguna anggaran.
Ataupun kuasa pengguna anggaran melaksanakan pengadaan.
Ada potensi baik itu menerima suap ataupun menerima pemberian hadiah gitu ya.
Dan ini yang tadi saya maksud di awal, kami melihat ada potensi korupsi yang besar.
Dalam proses pengadaan barang dan jasa.
Di tengah pandemi COVID-19.
Nah, soal transparansi, ini ICW memang cukup kesulitan untuk mendapatkan informasi.
Terkait dengan proses pengadaan barang dan jasa di Kementerian Sosial.
Kami beberapa waktu lalu bulan Juli gitu ya.
Tepatnya mencoba untuk mencari tahu, melakukan pemantauan terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Dan data itu rasanya tidak dipublikasikan oleh pihak Kementerian Sosial.
Siapa yang menjadi penyedia pengadaan sembako, kemudian berapa nilai kontraknya.
Apa yang disediakan, sembakonya jenisnya apa saja gitu ya.
Waktu pengadaan itu tidak ada informasi yang jelas, tidak dipublikasikan dengan alasan ya ini adalah pengadaan darurat.
Yang memang prosesnya selain lebih pendek dibandingkan dengan pengadaan-pengadaan pada kondisi normal.
Pada kondisi pada umumnya begitu ya, juga ada ketentuan-ketentuan yang kemudian membuat proses ini lebih tertutup atau tidak transparan kepada publik.
Oke, jadi meskipun pengadaannya bersifat darurat, tapi harus tetap ada kejelasan bagi publik terkait dengan transparansi dana-dana yang digunakan, begitu Mbak Almas.
Iya, seharusnya itu sangat penting untuk diinformasikan kepada publik ya.
Terlebih lagi kita dari dokumen dari publikasi itu kita dapat menilai.
Apakah betul Kementerian Sosial misalnya PPK dalam hal
Ini itu menunjuk penyedia yang sudah sesuai dengan aturan dalam LKPP nomor 13 tahun 2018 itu.
Karena di sini walaupun penyedia ditunjuk secara langsung, ada juga kriteria-kriterianya.
Yaitu penyedia yang sudah pernah melakukan pengadaan berupa barang sejenis di instansi pemerintah atau penyedia yang sudah masuk dalam.

kalau harus ditunjukkan ke publik ya publik yang sudah pernah melakukan pengadaan berupa barang dan jasa
publik ya publik akan
Terkendala untuk memaksimalkan.
Perannya dalam melakukan pengawasan.
Dan kita menilai.
Apakah betul penyedia
Yang ditunjuk oleh Kemensos begitu ya.
Adalah penyedia yang sudah.
Aturan keadaan darurat.
Atau jangan-jangan ini sebetulnya penyedia.
Baru yang belum pernah punya pengalaman gitu ya.
Baik dalam hal pengadaan.
Ini, tetapi kemudian karena
Ada entah konflik kepentingan.
Atau ada transaksi yang terjadi di
Di dalamnya kemudian mendapat.
Of interest harus benar-benar dihindari.
Dalam berbagai keadaan pengadaan.
Jika tadi ICW mengatakan.
Bahwa kesulitan mendapatkan informasi.
Data Kemensos terkait dana-dana yang digunakan untuk.
Menangani COVID-19 ini, apakah
Kemudian DPR juga merasakan hal yang sama.
Tidak ada transparansi meskipun.
Kalau kita melihat Kementerian Sosial ini menjadi salah satu.
Lembaga kementerian dengan.
Penyerapan anggaran yang cukup.
Baik, begitu Bang Bukhari nanti dijawab.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Ini terkait dengan.
Tadi ICW yang tidak menerima.
Informasi yang cukup jelas terkait dengan realisasi.
Anggaran yang digunakan oleh.
Kementerian Sosial. Apakah DPR juga merasakan
Atau mendapatkan hal yang sama begitu, ada ketidakjelasan.
Ke mana saja aliran dana tersebut?
Digunakan dari Kementerian Sosial.
Untuk dana penanganan COVID-19?
Ya, jadi begini Mas.
Memang dibatasi di dalam.
Waktu yang lalu.
Itu kita bisa membahas anggaran.
Kepada satuan tiga.
Tapi kan dengan adanya.
Terbitnya keputusan KPA.
MK terkait dengan masalah pembahasan.
Anggaran. Itu kan ditetapkan.
Bahwa DPR tidak boleh.
Masuk kepada sampai satuan 3.
Nah, satuan satu.
Dan satuan 2 itu kan.
Semuanya masih gelondongan.
Perlindungan dari satu anggaran misalnya.
Anggaran Kementerian Sosial.
Totalnya berapa, lalu.
Terdistribusi di masing-masing.
Dirjen dan direksi itu berapa.
Tapi kemudian lebih dari ke sana.
Tidak memungkinkan. Sehingga.
Kita tidak memungkinkan bahkan.
Kemudian kalau kita mengendus lebih jauh.
Ini menjadi dipersoalkan. Ini saya kira.
Problem pertama yang menjadi
Persoalan bagi DPR.
Tidak begitu leluasa.
Mengetahui aliran sejak dari awal.
Dan kemudian apalagi.
Misalnya terkait dengan masalah.
Perusahaan-perusahaan mana yang kemudian nanti.
Penyedia jasa yang terkait.
Dan seterusnya itu tidak sepenuhnya.
Kemudian bisa kita.
Terima di dalam rapat rapat itu.
Bang Bukhari. Meskipun.
Boleh jadi secara.
Secara pribadi atau secara tertentu.
Itu saya kira kalau sebagai
Mitra kerja dia akan dibuka.
Tetapi itu kan pada dasarnya.
Sebagai bentuk pendekatan-pendekatan.
Pribadi untuk pengawasan.
Nah, dari situlah.
Sebenarnya kita tidak begitu leluasa.
Untuk mengakses. Nah, yang kedua.
Itu memang ke depan perlu.
Diperbaiki dalam apa namanya.
Atau mekanisme pembahasan.
Anggaran di DPR bersama dengan.
Pemerintah ini. Tidak hanya
Kemudian di satuan satu dan.
Satuan 2. Tetapi.
Kita perlu lihat jadi.
Tidak hanya dalam kemudian.
Sesuatu yang sudah selesai baru kemudian.
Setelah pengawasan baru kemudian kita.
Tanyakan. Jadi pengawasan ini.
Kan kemudian terjadi.
Apa namanya, setelah selesai.
Setelah selesai kita boleh.
Mau sampai satuan 3 sampai satuan 4.
Bahkan dalam rangka investigasi.
Kita bisa sampai sedalam-dalamnya.
Tapi kan kalau secara
Secara ranah administratif.
Itu kan sudah selesai.
Bahkan kami tanya.
Program bantuan sosial yang
Sampai tahun 2020 mereka sudah.
Ya celahnya itu kemudian kita.
Tidak mendapatkan sesuatu.
Tapi kemudian kita dikagetkan dengan.
Tiba-tiba adanya suap ini.
Suap ini kan kalau saya konstruksikan.
Kira-kira begini. Mungkin.
Mereka ini adalah ada deal di awal.
Tapi kan tidak tahu kita.
Deal di awal dalam prosesnya juga baik-baik saja.
Karena itu DPR fokusnya adalah.
Bagaimana dalam pendistribusian.
Kita mengkritik bagaimana kemudian.
Pola pendistribusian dari pusat Jakarta.
Khususnya di Jabodetabek.
Tidak terlalu repot.
Kemudian yang keluar luar daerah.
Ini kemudian Ada banyak sebetulnya memang.
Dimensi untuk kemudian mengupas apa saja.
Yang terjadi dalam penyaluran dana bantuan.
Sampaikannya dan seterusnya. Bahkan kemudian. Baik, Bang
Terkait dengan masalah.
Bang Bukhari, mohon maaf waktu kita terbatas.
Di situlah kemudian DPR fokusnya di sana.
Karena dia tidak bisa mengakses.
Dari awal secara keseluruhan.
Sehingga persoalannya memang.
Persoalan dipersulit, tetapi kita.
Kendala ada secara aturan.
Baik, Bang Muhur, terima kasih.
Saya langsung lempar ke Bang Gufron.
Bang Gufron, ini Menko PMK sudah ditunjuk.
Sementara begitu ya.
Untuk kemudian menduduki jabatan.
Di Kementerian Sosial.
Ini apakah kemudian menutup
Kasus korupsi yang ada di tubuh.
Kementerian Sosial atau bagaimana nanti, Bang?
Penunjukan itu kan supaya.
Kementerian Sosial itu tetap.
Terisi dan tetap berjalan.
Persoalan atau masalah.
Eksekutif yang itu bukan di.
Di luar KPK. Tapi KPK tetap akan.
Melanjutkan perkara ini.
Sampai sejauh mana lagi dua hal tadi.
Dari hulu dan ke hilirnya itu kepada siapa.
Kalau memang mereka.
Penyelenggara negara yang merupakan.
Subyek hukum dari tindak pidana korupsi.
Tentu kami semua pihak itu akan.
Pertanggungjawaban secara hukum.
Tidak akan pilih-pilih dan tidak akan main-main kepada Artinya proses penyidikan.
Karena Kemensos ini sudah tiga kali.
Termasuk pengawasan terhadap Kementerian Sosial dan.
Dana bantuan sosial. Baik, terima kasih.
Bang Gufron. Saya ke Mbak Almas, singkat saja Mbak Almas.
Ini bagaimana pengaruh penangkapan menteri kedua?
Di Kabinet Kerja Jilid 2 Jokowi ini.
Terhadap citra keseluruhan dari.
Kabinet Kerja Jokowi. Singkat saja Mbak Alma, silakan.
Ini kabinet atau
Pemerintahan Jokowi periode kedua.
Baru berjalan 1 tahun ya, dan.
Menurut saya ini menjadi catatan merah.
Untuk pemerintah untuk.
Presiden Jokowi, dua menterinya.
Dalam waktu pemerintahan.
Yang sangat singkat sudah ditetapkan sebagai.
Tersangka kasus korupsi dan semoga.
Ke depannya lebih selektif dalam.
Menunjuk menteri dan yang terpenting.
Terkait dengan program bansos.
Pemerintah gitu ya, lembaga.
Negara, Kementerian Sosial.
Kementerian Kesehatan dan semua yang.
Bersangkutan untuk kemudian.
Menangani pandemi COVID-19.
Daruratan, pengadaan darurat.
Untuk kemudian buat.
Akses publik terhadap.
Data atau informasi.
Pengadaan barang dan jasa itu.
Tertutup begitu ya. Kita punya sistem.
Informasi rencana umum pengadaan.
Dan kalau kementerian yang lain.
PBJ terkait penanganan COVID-19.
Di situ kenapa kemudian Kementerian Sosial.
Tidak gitu ya. Karena di situ.
Juga tidak dilarang meskipun kondisinya.
Darurat, pengadaannya darurat untuk kemudian.
Terkait dengan setidaknya rencana.
Pengadaan barang dan jasa yang akan dilaksanakan.
Oleh kementerian, lembaga.
Ataupun perangkat daerah. Saya rasa ini.
Adalah momentum yang tepat.
Begitu ya untuk kita bersama.
Baik, Mbak Almas, artinya ini jangan sampai kemudian.
Kemudian kedaruratan.
Korupsi. Terima kasih Mbak Alma Syafrina, peneliti ICW, dan juga terima kasih Bang.
Nurul Ghufron, Komisioner KPK.
Republik Indonesia dan juga Bang Bukhari Yusuf.
Anggota Komisi 8 DPR RI.
Bersama kami kita kawal.
Terus bagaimana kasus korupsi.
Yang kemudian menjerat.
Menteri Sosial ini dan apakah kemudian.
Hukuman maksimal akan.
Diterapkan kepada para.
Pelaku korupsi yang
Melakukan tindak.
Pidana korupsi di tengah.
Pandemi COVID-19.
Terima kasih, selamat malam.
Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera.
Kembali bersama rekan saya Eva Yunizar.
Tetaplah bersama kami.